Pemirsa, tes urin seorang balita di Riau yang positif narkoba diduga dari permen beberapa waktu silam.
Namun uji laboratorium menunjukkan bahwa permen yang dicurigai tidak mengandung narkoba.
Karena itu kepolisian akan memanggil orang tua dan kakek balita tersebut.
Hasil uji laboratorium, kepolisian bersama Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan Riau melakukan uji permen.
Yang diduga menyebabkan balita terpapar sejenis narkoba.
Namun uji tes menunjukkan permen tersebut tidak mengandung narkoba.
Karena itu kepolisian akan memanggil dan memeriksa kakek dan orang tua balita tersebut.
Hal ini dilakukan untuk mengusut bagaimana balita tersebut bisa terpapar narkoba.
aktivitas angin selama dua puluh empat jam kemarin waktu tanggal tiga puluh satu nya

Kasus ini berawal saat balita 3 tahun 8 bulan positif narkoba pada tes urin.
Ia menjalani tes urin setelah ada perubahan perilaku.
Kebetulan perubahan perilaku ini setelah ia makan permen.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.